Pemkot Surabaya kembali memberi kemudahan dalam pengurusan administrasi kependudukan bagi warganya.
Salah satunya adalah pencetakan akta kelahiran.
Pemohon kali ini dapat mencetak sendiri akta kelahiran putra-putrinya.
Dengan printer pribadi di rumah melalui registrasi online.
Sebagai salah satu kota percontohan program percepatan kepemilikan akta kelahiran.
Warga Surabaya akan kembali mendapat kemudahan dalam pelayanan administrasi kependudukan.
Yakni mencetak sendiri akte kelahiran putra putrinya dengan printer pribadi di rumahnya.
Prosesnya pun lebih mudah karena pemohon bisa mendaftar langsung melalui situs.
dukcapil.kemendagri.go.id dan mengunggah sejumlah berkas yang diperlukan.
Beberapa dokumen yang disiapkan seperti surat keterangan kelahiran dari rumah sakit.
Dokter, atau bidan.
Lalu akte nikah, KTP, dan fotokopi kartu keluarga yang sudah di-scan.
Berkas yang dinyatakan lengkap, salinan aktanya akan dikirimkan pada pemohon melalui surat elektronik.
Pemohon pun bisa mencetak sendiri salinan akte kelahiran itu dengan kertas HVS biasa.
Tanpa khawatir soal keabsahan dokumen.
Program yang akan dilakukan mulai September mendatang ini.
Mampu memangkas waktu antri yang cukup panjang yang biasa terjadi di kantor Dukcapil.
Berdasarkan Permendagri Peraturan Menteri Dalam Negeri Nomor 9 Tahun
2016 itu akte kelahiran yang dicetak di apa namanya diterbitkan secara online menurut Permendagri itu.
Itu sah memberikan legalitas, legitimasinya sama dengan akte kelahiran yang lain.
Namun pelayanan cetak akte kelahiran secara online khusus ini.
Diberlakukan untuk anak-anak yang baru lahir dengan batas maksimal 60 hari kerja.
Sementara kelahiran yang melewati persyaratan tersebut.
Pemohon diharuskan mengurus di kantor kecamatan.
Ardia Putri, Surabaya.